Telah bertahan selama 10 bulan di tenda depan Stadion JIS,
Ex warga Kampung Bayam akhirnya sepakat direlokasi.
Tenda yang selama ini dihuni sedikitnya 19 kepala keluarga.
Akhirnya sepakat untuk dibongkar.
Pembongkaran ini diawali dengan adanya pertemuan perwakilan warga ex Kampung Bayam.
Di kantor Kelurahan Papanggo, Jakarta Utara pada Selasa siang.
Warga sepakat direlokasi ke Rusun Nagrak Cilincing usai tuntutannya dipenuhi.
Salah satu persyaratan warga di antaranya adalah soal antar jemput di sekolah.
Kemudian relokasi ex Kampung Bayam berkaitan dengan persiapan Piala Dunia U17.
Dan JIS menjadi salah satu stadion penyelenggara.
Sementara itu di lokasi pembongkaran, petugas Satpol PP dan PPSU Kecamatan Tanjung Priok.
Membantu para penghuni membongkar tendanya.
Pernyataannya berkaitan dengan perpindahan warga ke rusun yang sekarang. Yang kedua berkaitan juga yang hal-hal yang berhubungan dengan.
Seperti pendidikan ya.
Mereka yang sekolah di sini tetap masih bersekolah ya, tapi kalau misalnya memang mau pindah ke sekolah di sana.
Nggak menjadi masalah.
Jadi intinya mereka bertinggal di rusun yang sekarang, tapi nanti disediakan bus sekolah.
Bu, senang nggak nih Bu pindah ke rusun?
Ya terpaksa aja Pak, daripada nggak ada tinggal.
Nggak ada tempat tinggal.
Emang yang Ibu inginkan itu apa sih?
Rumah susun Kampung Bayam. Oh.